Ketua MPR Bambang Soesatyo mengapresiasi putusan Mahkamah Agung yang membatalkan kenaikan iuran BPJS.
Hal itu menandakan keberpihakan kepada rakyat.
Menurut Bambang, putusan tersebut sejalan dengan aspirasi masyarakat.
Bambang menambahkan kebijakan pemerintah sebelumnya yang menaikkan iuran BPJS tak tepat dilakukan.
Kebijakan itu dinilai tak perlu dilakukan karena situasi ekonomi yang tidak mendukung.
Namun Bambang menyatakan pemerintah tak perlu mengembalikan kelebihan bayar peserta BPJS.
Namun pemerintah perlu segera mengatur skema pembayaran iuran beserta peserta yang sudah dilakukan sejak Januari.
Sebagai pimpinan MPR tentu kita memberikan apresiasi kepada.

Ini untuk dinaikkan. Saya kira apa yang diputuskan oleh MA, saya memberikan apresiasi.
Nggak, disesuaikan aja.
Kan bisa diperhitungkan, kalau saran saya bisa diperhitungkan kelebihan itu untuk kewajiban berikutnya.
Sehingga tidak perlu ada pengembalian, tapi itu diperhitungkan.
Sehingga masyarakat yang sudah membayar kelebihan bayar tidak perlu lagi membayar dalam kurun waktu.
Tertentu sehingga klop angkanya.